Kementerian Agama menetapkan kenaikan tarif standar umroh menjadi 26 juta rupiah untuk tahun 2020.
Dari tarif sebelumnya sebesar 20 juta rupiah.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, saat ini kita sudah terhubung dengan Bapak M. Arfi Hatim,
Direktur Bina Umrah dan Haji Khusus Kementerian Agama. Selamat malam, Pak Arfi.
Selamat malam, Mbak Fani. Assalamualaikum. Ya.
Waalaikumsalam Bapak. Dan selanjutnya juga sudah bergabung bersama kita Bapak Ali Muhammad Amin.
Salah satu penyelenggara umroh haji khusus. Selamat malam, Pak Ali.
Selamat malam, assalamualaikum Mbak Fani.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, kita ke Pak Arfi terlebih dahulu ini ya.
Pak Arfi, Kementerian Agama ini menaikkan tarif standar atau tarif referensi umroh menjadi 26 juta rupiah.
Apa saja Pak komponen yang meliputi kenaikan tarif ini?
Ya, terima kasih. Jadi perlu kami sampaikan, kami klarifikasi.
Dalam konteks ini kami tidak menaikkan biaya penyelenggaraan umroh.
Tetapi kami menyesuaikan, ya, menyesuaikan biaya penyelenggaraan umroh ini.
Karena penyelenggaraan umroh ini dilaksanakan di masa pandemi COVID.
Sehingga ada beberapa komponen yang sudah kami tetapkan sebelumnya.
Sebelum masa pandemi yang perlu kami akomodir dan kami masukkan.
Di dalam biaya penyelenggaraan perjalanan ibadah.
Umroh referensi di masa pandemi.
Oke, lalu komponennya apa apa saja, Pak?
Secara umum komponennya sama dengan pelaksanaan umroh di masa pandemi.
Sebelum masa pandemi. Tetapi karena umroh ini dilaksanakan di masa pandemi.
Sehingga perlu penyesuaian.
Di antaranya adalah tentu.
Penerapan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Seperti sebelum berangkat, jemaah harus dilakukan proses karantina.
Dan selama karantina dilakukan dia harus swab test.
Kemudian ketika tiba di Arab Saudi juga jemaah harus karantina.
Dan akomodasi yang tadinya sekamar 4 orang.
Sehingga inilah yang kami akomodir dalam biaya penyelenggaraan perjalanan ibadah umroh referensi.
Di masa pandemi COVID-19.
Oke, berarti apakah secara keseluruhan ini sama saja?
Dengan tahun 2020 atau bagaimana, Pak?
Kalau dibilang sama tentu tidak.
Karena umroh ini dilaksanakan sekali lagi di masa pandemi COVID.
Sehingga komponen-komponen yang tadi itu.
Perlu kami akomodir.
Dan kami masukkan di dalam keputusan Menteri Agama yang telah ditetapkan.
Oke, nah karena begini Pak Arfi.
Tahun lalu ini bagi jemaah umroh yang sudah mendaftar sejak sebelum pandemi.
Jika ingin berangkat tahun lalu ini dikenakan penambahan biaya.
Menyesuaikan regulasi yang dikeluarkan oleh pemerintah Arab Saudi begitu.
Untuk tahun ini bagaimana, Pak Arfi?
Penyesuaian bagi jemaah yang sudah mendaftar sebelum ke pandemi COVID-19.
Ya, apabila akan berangkat selama pandemi COVID-19 ini tentu akan ada penyesuaian harga.
Dan itu tidak terhindarkan.
Baik, nah saya ke Pak Ali.
Ini tanggapannya bagaimana Pak Ali selaku penyelenggara umroh haji khusus?
Baik, terima kasih Mbak Fani. Selamat malam Pak Arfi.
Iya, selamat malam.
Jadi sebenarnya kondisi sekarang itu tidak ada kenaikan menurut kami.
Seperti apa yang disampaikan oleh Pak Arfi tadi.
Kenaikannya itu dikarenakan yang awalnya satu kamar itu berempat.
Sekarang tidak diperbolehkan dengan masa pandemik ini.
Dari berempat harus berdua.
Tentunya dengan kondisi berdua akan ada kenaikan kos.
Berbeda kamar antara berempat dan berdua.
Yang kedua, ya berkaitan dengan apa yang disampaikan tadi, yaitu transportasi akomodasi.
Satu bus yang dulunya berisi 45 orang, sekarang hanya diisi

Tentunya satu bus kita menyewa 45 dan.

Tentunya akan masuk ke dalam komponen komponen tersebut.
Terlebih lagi ada protokol kesehatan.
Kita harus ada PCR, harus ada beberapa hal yang harus komponen itu dikeluarkan.
Dari sana muncul harga dari 20 juta menjadi 26 juta.
Sebenarnya kembali lagi, itu tidak ada kenaikan harga.
Yang dikeluarkan adalah yang memang itu dikeluarkan oleh para jamaah itu sendiri.
Itu Mbak Fen. Oke.
Berarti Pak Ali ini bisa dikategorikan atau bisa dikatakan sebagai penyesuaian terhadap regulasi dari pemerintah Arab Saudi, begitu ya?
Masa pandemi. Kalau nanti pandemi sudah tidak ada, kita akan kembali ke masa.

oke baik kembali ke pak arfi

Oke, baik. Kembali ke Pak Arfi, ini selanjutnya pada penyelenggaraan umroh tahun lalu ini Pak, hasil tes PCR ini menjadi salah satu kewajiban bagi para jemaah.

Untuk tahun ini pelaksanaan PCR ini seperti apa Pak Arfi dan berapa lama untuk masa berlakunya?
Sama Mbak, sama. Sama ya.

Jadi sejak tanggal 1 November ya, pemerintah Indonesia diberikan kesempatan yang pertama oleh pemerintah Arab Saudi untuk memberangkatkan jemaah umroh.
Dan itu berlangsung sampai saat ini.
Persyaratan serta aturan protokol kesehatan masih sama.
Lalu apakah untuk jemaah yang akan berangkat dari Indonesia
Ini harus melakukan tes PCR di sini atau di Arab Saudi nanti, Pak?
Harus di Indonesia.
Dan itu juga dipersyaratkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Artinya negara tujuan. Ya.
Negara tujuan Arab Saudi mempersyaratkan agar jemaah yang akan berangkat umroh.
Tentu harus dilakukan karantina, kemudian PCR swab test.
Dan yang berangkat tentu yang hasilnya negatif.
Oke, baik Pak Arfi.
Mohon dipahami dalam konteks kita memberikan perlindungan terhadap jemaah kita.
Kemudian dalam konteks pencegahan dan pengendalian terhadap pandemi COVID-19.
Oke, baik Pak Arfi dan Pak Ali kita tahan dulu.
perbincangan kita karena kita harus jeda.
Sesaat lagi kita akan kembali, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan kita masih akan membahas tentang kebijakan umroh dan haji di masa pandemi.
Kita masih bersama Direktur Bina Umroh dan Haji Khusus Kementerian Agama M. Arfi Hatim.
Dan salah satu penyelenggara umroh dan haji khusus.
Nah, kita ke Pak Arfi.
Pak Arfi, jika tadi sebelum jeda mengatakan bahwa untuk tes PCR sebelum berangkat itu harus dilakukan di sini.
Bagaimana dengan pulang, Pak?
Apakah nanti jamaah ini harus melaksanakan tes di sana atau setibanya di tanah air?
Jadi kita kembali lagi pada regulasi dari Satgas COVID-19.
Bahwa bagi warga negara Indonesia yang tiba dari luar negeri.
Ini secara umum sebenarnya. Jadi perlakuan terhadap jemaah umroh itu sama.
Terhadap warga negara Indonesia yang tiba dari luar negeri.
Itu harus dilakukan karantina di Indonesia.
Dan selama proses karantina juga harus ada proses PCR swab test gitu, Mbak.
Oke, berarti memang masih ada proses yang harus diikuti oleh para jemaah setibanya tiba di tanah air, begitu ya Pak? Oke.
Pak Arfi, ini kan pelaksanaan umroh di tahun 2020.
Di tahun 2020 juga pernah Indonesia memberangkatkan jemaah umroh ke Arab Saudi.
Lantas evaluasinya dari pemberangkatan di tahun 2020 ini seperti apa, Pak?
Ya, jadi yang paling penting sesungguhnya ada satu hal ya.
Jadi setiap keberangkatan jemaah itu kan dikarantina.
Nah, selama proses karantina ini ada PCR swab test.
Nah, hasilnya ada yang negatif, ada yang positif.
Yang negatif ini tentu diberangkatkan.
Yang positif tentu harus tidak berangkat dan dilakukan proses isolasi.
Ketika tiba di Arab Saudi, selama proses karantina.
Itu ada pemerintah Arab Saudi kemudian melakukan PCR swab test juga terhadap jamaah kita.
Bahwa walaupun berangkat hasilnya sudah negatif.
Tetapi ketika PCR swab test di sana masih ada jemaah kita yang hasilnya positif.
Sehingga kami perlu mempertajam lagi dalam konteks sosialisasi dan edukasi.
Pada seluruh penyelenggara umroh terhadap jemaah.
Agar hal ini tidak terjadi.
Dalam hal pengetatan penerapan protokol kesehatan.
Khususnya sebelum berangkat ke Arab Saudi untuk.
Melakukan kepada.
Saya mau ke Pak Ali.
Pak Ali, ini bagaimana tanggapannya dengan evaluasi dari pelaksanaan ibadah umroh di tahun 2020?
Yang baru saja disampaikan oleh Pak Arfi.
Dan juga tanggapan dari jamaah.
Ini seperti apa, Pak, terkait penyesuaian untuk ibadah umroh di tahun 2020?
Intinya sama apa yang disampaikan oleh Pak Arfi.
Jadi jamaah yang berangkat yang terkait masalah PCR tadi.
Dan jamaah yang begitu nyampe dari Arab Saudi.
Ada proses-proses PCR yang memang jujur itu mengganggu terhadap jamaah.
Tentang ibadah itu sendiri.
Yang seharusnya jamaah bisa full di Arab Saudi.
Selama 7 hari mereka bisa ibadah.
3 hari harus dikarantina di kamar, tidak boleh keluar.
Tentunya ibadahnya di sana berkurang.
Bagi kami penyelenggara.
Lebih memilih untuk keamanan para jamaah terlebih dahulu.
Sementara ini kami tidak berani memberangkatkan.
Sampai kondisi betul-betul sudah normal kembali.
Saya kira itu, Pak.
Lalu tanggapan dari jamaah sendiri bagaimana, Pak?
Apakah mereka oke begitu?
Ya, jamaah sekarang ini kan banyak yang memang mau berangkat.
Begitu mereka kemarin ada yang telah berangkat.
Mereka sedikit ada merasa kecewa dalam pengertian.
Dalam kutip kecewa bukan masalah fasilitas, tapi kecewa dalam.
Mereka tidak bisa maksimal dalam beribadah.
Hmm.
Itu yang dipermasalahkan.
Oleh jamaah.
Intinya kami selaku penyelenggara dan Pak Arfi dari Kemenag.
Harus kita ini bisa memberikan informasi kepada seluruh masyarakat.
Bahwa kondisi saat ini beribadah itu kondisinya seperti yang tadi sudah kita sampaikan.
Ya, oke, baik. Berarti memang terlepas dari katakanlah dalam tanda kutip kekecewaan begitu.

Keselamatan dari para jemaah.
Ini menjadi yang utama begitu ya Pak Ali?
Ya, baik. Saya kembali ke Pak Arfi, ini terkait ibadah haji, Pak Arfi.
Kementerian Agama ini menyiapkan pemberangkatan ibadah haji 2022.
Di mana kloter pertama ini sedianya akan berangkat pada 15 Juni mendatang.
Bagaimana koordinasinya dengan pemerintah Arab Saudi, Pak Arfi?
Apakah sudah ada kepastian terkait pemberangkatan ini?
Terkait hal itu masih sedang berjalan, Mbak ya.
Terutama secara diplomasi dengan pemerintah Arab Saudi.
Dan kita juga tentu masih menunggu kepastian dari Arab Saudi.
Pertama adalah mengenai kuota.
Dan kedua tentu kepastian daripada penyelenggaraan ibadah haji itu sendiri.
Jadi kita berharap insya Allah dalam waktu yang dekat.
Tidak ada kepastian dari pemerintah Arab Saudi.
Karena
Kita tentu harus mempersiapkan beberapa hal, khususnya pelayanan terhadap jemaah haji.
Oke, baik. Terima kasih Pak Arfi Hatim, Direktur Bina Umroh dan Haji Khusus Kementerian Agama.
Dan juga Pak Ali Muhammad Amin sudah bergabung hari ini bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, assalamualaikum.